Jadi selama ini kerja kamu begini, cuma tidur? Enggak, Kang.
Barusan saya ketiduran gara-gara nasi.
Kenapa kamu nyalahin nasi? Tadi habis makan siang, saya ngantuk.
Dia mau beli rumah. Serius? Kamu udah punya uang banyak?
Mau ke mana? Mau beli rumah.
Serius, dia mau beli rumah?
Akang mau berangkat. Ya.
Beli rumahnya nggak jadi.
Yang jualan belum lewat.
Yang jualan belum lewat.
Kamu sebenarnya mau beli apa?
Mau beli rumah?
Atau mau beli es durian?
Esnya belum bayar.
Mungkin dia tadi belok.
Kang Mus.
ada kang mus
Ada Kang Mus.
Ada apa ini ngumpul begini?
Ada Kang Mus.
Kenapa kamu melihat saya kaget?
Seperti ngelihat setan.
Jadi selama ini.
Kerja kamu begini.
Barusan saya ketiduran.
Tadi habis makan siang.
Dan nggak boleh ada yang ngelihat keluar.
Kenapa semua disuruh masak?
Iya, terus kenapa nggak boleh lihat keluar?
Sebentar, saya intip.
Kang Mus bilang gak boleh ada yang lihat keluar.
Ya, tapi kenapa nggak boleh?
Gak perlu tahu.
Pokoknya kalau Kang Mus bilang begitu ya harus begitu.
Halo, ke markas sekarang.